Inilah rumahnya, Pak.
Pa, bentar ya, aku ambil koper dulu.
Ya, meskipun rumahnya kecil.
Tapi setidaknya kan kita bisa hidup nyaman di sini ya, Pak.
Yang penting kamu bisa mandiri dan
Walaupun rumah ini kecil,
Tapi kita adalah raja dalam rumah kita sendiri, ya kan?
Itu benar, Pak.
Inilah namanya home sweet home.
Oh ya, Pak.
Dan aku juga udah atur orang untuk bantu-bantu bersihin rumah.
Dan bantu segala keperluan Papa selama Milo nggak ada di sini.
santai sayang santai
Yuk.

Suami Alia tuh mau menceraiin Alia.
Dan dia pergi dari rumah.
Iya, Mama juga ngerti kok, sayang.
Tapi apa pun yang terjadi,
Kamu tuh harus tenang.
Kamu harus mulai berpikir bagaimana caranya.

Ke kamu. Halo. Halo, Di.
Di, kamu harus bantuin aku, Di.
Di, Milo tuh mau nyerahin aku, Di.
Dan dia tuh pergi dari rumah.

Ke mana perginya si Milo?
Ya.
Aku tahu, Di.
Dia pergi sama papanya.
Ya.
Pokoknya kamu tuh harus bantuin aku, Di.
Kan urusan rumah tangga lo.
Gue nggak bisa dong sembarangan langsung masuk ikut campur kayak gitu.

Kayak gitu sih, Di?
Kamu tuh lupa ya?
Berkat aku perusahaan kamu tuh bisa bangkit lagi.
Permintaan aku tuh simple banget kok.
Iya, tapi tuh di.
Aku tuh lagi sakit sekarang.
Ya, aku tuh lagi nggak bisa pergi jauh.
Ya udah deh.
Pokoknya kamu tuh harus ke rumah si Juling itu.
Dan aku bakal kasih tahu kamu waktunya kapan.
Eh, kalau ngomong tuh jangan sembarangan ya.
Gue tuh gak bakal mau nginjekin kaki gue ke rumah si Juling itu.
Nggak sudi, tau nggak?
Udah deh, Di.
Bisa gak sih kamu dengerin aku?
Pokoknya aku tuh punya senjata khusus.
Yang bisa ngancurin reputasinya si Juli itu.
Inilah rumahnya, Pak.
Bentar ya, aku ambil koper dulu. Iya, ya. Ya, meskipun
kan apa kandang kamu tuh
ikan ada restoran
Nyaman di sini.
pura pura mana tuh ya kau nanya itu orang sanya
Kita adalah raja dalam rumah kita.
Iya kan? Ya, itu.
Bener, Pak. Inilah namanya home sweet home.
Dan aku juga udah atur orang untuk bantu-bantu bersihin rumah.
Dan bantu segala keperluan Papa selama Milo nggak ada di sini.
Kita tidak tergantung lagi sama Alia.
Kan emang itu tujuannya, Pak.
Yaudah, kalau gitu Milo berangkat dulu ya.
Papa nggak apa-apa kan ditinggal sendirian?
Aku masih mesti ke kantor.
Ya, selesaiin beberapa proyek.
Habis itu aku mesti ke tempat Julie untuk menyelesaikan urusan aku sama Julie, Pak.
Tapi Mil, bukannya kamu nggak diterima di rumah itu?
Pa, aku datang ke sana bukan sebagai Milo.
Aku ke sana sebagai dokter.
pinter juga pak
Pintar juga kamu.
Aku udah mulai bisa lihat.
Terima kasih ya Tuhan.
Mbak udah bisa ngeliat.
Saya udah mulai bisa lihat, Bu.
Tapi semuanya masih belum begitu jelas.
Nggak usah dipaksain ya.

juli udah mulai bisa lihat
Ada.
Juli, gimana?
Keadaan kamu, Nak?
Juli udah mulai bisa lihat, Pak.
Alhamdulillah ya Allah.
Iya, tapi semuanya belum begitu jelas, Pak.
Bahkan Juli belum bisa lihat wajah Bapak.
Sabar atuh, Juli.
Kesembuhannya pasti bertahap.
Kata dokter, kamu pasti bisa sembuh kembali.
Bapak keluar dulu ya.
Wah, Pak Ahmad terlihat sangat bahagia hari ini.
Apakah ada perkembangan baik dari pasien Julia Estella?
Iya dong, Juli sekarang sudah bisa melihat.
Serius, Pak?
Juli sudah bisa melihat.
Ya, tapi belum jelas sekali sih.
Pak, saya ikut berbahagia, Pak.
Apakah Juli sudah bangun?
Kedatangan Anda tepat sekali.
Wah, apakah nanti Juli bisa mengenali
Aku.
saya harus pergi
Nggak usah, Bu. Saya bisa sendiri.
Aduh.

Belum sembuh benar. Ntar juga.

Kok Mbak Juli sedih sih? Hah? Harusnya Mbak Juli senang karena udah bisa ngeliat lagi.
Masa depanku sudah hancur. Mbak, Mbak itu kan orang kaya, cantik, punya segalanya. Jadi nggak
Perlu sedih. Yang aku mau cuma satu, Bu. Aku cuma mau Milo. Tapi itu udah gak mungkin.
Karena sekarang dia sudah menikah sama Mbak Alia. Mbak Juli itu belum sehat benar.
Jadi nggak usah mikirin yang enggak-enggak, ya.
Lebih baik sekarang Mbak Juli makan. Ntar saya siapin makanannya, ya.
Masa depan JE nggak jelas.
Milo udah jadi milik orang lain dan penglihatanku juga belum jelas.
Nama baikku sudah hancur, Bu.
Juli, saya dokter Ben. Mbak, saya ambil makanannya dulu ya.
Aku ada di sini.
Kamu aman sekarang.
Aku nggak akan pergi ke mana-mana lagi.